Yaitu pengungkapan kasus dugaan tindak pidana turut serta melakukan pembunuhan berencana.
Dan turut serta melakukan perbuatan kekerasan, memaksa anak melakukan persetubuhan dengannya.
Sebagaimana dimaksud dalam pasal 340 KUH Pidana, junto pasal 55 ayat 1 ke 1 KUH Pidana.
Dan pasal 81 ayat 1 Undang-Undang RI nomor 35 tahun 2000.
Tentang perubahan atas, ulangi, tentang.
Perubahan atas Undang-Undang RI Nomor 23 Tahun 2000.
Tentang Perlindungan Anak, junto pasal 55 ayat 1 ke 1 KUH Pidana.
Dasarnya yaitu yang pertama, putusan Hadi Saputra dan kawan-kawan.
Nomor 4 garis miring PIT titik B garis miring 2017 PN Cirebon.
Dua, putusan Rivaldi Aditya Wardana dan kawan-kawan.
Garis miring PN Cirebon.
Tanggal 7 Oktober.
Yang keempat, adanya laporan polisi.
Garis miring Romawi 8.
Jabar garis miring Cirebon Kota.
Tanggal 31 Agustus.
Atas nama pelapor Rudiana.
TKP-nya pada hari Sabtu, tanggal 27 Agustus.
Di lokasi lahan kosong di belakang bangunan showroom mobil, Jalan Perjuangan Majasem, Kampung Situ Gangga.
Kelurahan Karyamulya, Kecamatan Kesambi, Kota Cirebon.
Sebagai pelapor adalah Rudiana.
Tersangkanya saat ini PS alias Perong alias Robi Irawan.
Korban 1. Muhammad Rizky Rudiana, meninggal dunia.
Dua, Vina meninggal dunia.
Selanjutnya, memukul dan menyabetkan samurai pendek berbentuk pipa ke korban Rizky.
Dan memukul korban Vina dengan menggunakan tangan kosong.
Mengenai hidung sampai mengeluarkan darah di TKP.
Lalu mengangkat korban Vina ke dekat korban Rizky.
Kemudian mencium dan memegang payudara anak Vina di TKP.
Yang selanjutnya membawa korban Vina ke flyover dan meninggalkannya.
Peran PS alias Perong alias Robi Irawan.
Berdasarkan keterangan dari saksi.
Pada tanggal 20 Mei 2000.
Kemudian 22 Mei 2000.
Dan 25 Mei 2025.
Yaitu menyuruh dan mengejar korban Rizky dan korban Vina.
Dengan menggunakan sepeda motor Honda Beat.
Selanjutnya memukul korban Rizky dan korban Vina.
Kemudian membonceng korban Rizky dan korban Vina.
Menuju TKP bersama dengan saksi.
Memukul korban Rizky menggunakan balok kayu.
Lalu memperkosa korban Vina.
Dan membunuh korban Vina.
Dengan cara dipukul menggunakan balok kayu.
Kemudian membawa korban Rizky dan korban Vina.